Tahu, tapi kita nggak boleh percaya gitu aja sama Randi. Coba kamu pikir, waktu Tasya
Tenggelam, kenapa Randi bisa tiba-tiba ada di dalam laut?
Saya langsung. Pasti, Pak. Randi, Randi, Randi, Randi. Randi. Ya, kamu tau nggak ya? Cowok yang namanya Randi itu, oh, udah ganteng, baik, terus
Baik juga sama anak-anak, Jar. Masa ya?
Anak. Baik banget kan? So sweet banget kan? Kamu aja nggak kayak gitu.
Sibuk nih beneran, aku lagi banyak acara sekarang. Dekat dari Hongkong. Enak aja kamu nyuruh Papa jalan kaki. Tunggu, Randi. Aduh, apa lagi?
Mau ke mana lagi kamu? Mau bikin masalah apa lagi? Udahlah, Pa. Ya, aku nggak akan bikin keributan.

Nama Bapak. Oh iya. Ini. Makasih ya. Ah, Bapak. Ya. Ah. Mau nanya apa?
Aduh, saya lupa. Permisi ya. Oh my God.
Kenapa tiba-tiba hatiku jadi lumer melihat dia ya?
Ada yang bisa saya bantu? Ya adalah. Apa gunanya?
Lu di sini? Gue ada janji sama siapa sih kemarin? Tasya, ya.
Tasya nggak bisa ketemu Anda karena dia.
Lagi siap-siap untuk tampil.
Malam ini. Jadi Anda bisa kembali.
Lain kali aja. Oh enggak, santai aja. Gue bisa kok nunggu di sini. Tolong Anda kembali.
Lain kali aja. Kenapa sih? Gue janjian sama Tasya.
Lo ngeribet. Maaf, saya cuma ngejalanin perintah. Perintah dari siapa?
Kalau gua ketemu sama Tasya? Hah? Bos lo posesif. Emang Tasya
Siapa ya bos lu sih? Pacar barunya? Kenapa sih ya? Bentar ya. Tiara?
Kan aku udah bilang, Kak Fajar ngomong aja.
Sama Kak Tasya tentang perasaan Kak Fajar.
Sama Kak Tasya. Belum terlambat loh, Kak. Sekarang kan?
Tambah satu lagi saingannya. Yang pertama, Kak Kristan. Yang kedua, Kak Randy. Hati-hati ya, Kak. Enggak, Tiara.
Nggak akan ngelakuin itu. Eh, apa nih?
Lapor polisi nih. Maaf, tapi Anda
Nggak bisa ngelakuin itu. Karena sebelum Anda
Lakuin itu, bos saya udah ngelapor duluan. Karena Anda
Udah maksa untuk masuk hotel ini. Oh iya?
Lepasin, Pak. Randi, ikut aku yuk.
Lu lihat makanya.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku